Kayak gini milenial katanya nggak bisa punya rumah. Bisa. Kalau di sini emang nggak bisa ini. Oke deh, kalau.
Millennials diperkirakan tidak bisa punya rumah dan terpaksa harus tinggal bersama orang tua atau
Mertua mereka. Karena kalau dihitung kenaikan harga properti itu pasti naik sekitar 7%
Per tahun. Sedangkan pendapatan atau UMR itu belum pasti naik setiap tahunnya, hanya sekitar
1% per tahun. Nah, itulah yang menjadi kekhawatiran saya dan juga generasi milenial.
Lainnya bahwa kami tidak akan pernah bisa punya rumah. Tetapi kayaknya kekhawatiran ini sangat
Remeh jika dibandingkan dengan mereka yang bahkan tidak bisa punya rumah sama sekali. Sebuah keluarga.
Yang terpaksa menjual rumah mereka dan berpindah-pindah kontrakan demi untuk mengobati.
Anak mereka yang punya.
Inilah Siti Ningrum. Sepintas, ia terlihat seperti wanita sehat lainnya. Namun sesungguhnya perempuan
Berusia 22 tahun ini berjuang melawan penyakit autoimun.
Bahkan selama 4 tahun terakhir, Siti sudah menjalani 7 kali operasi. 4 kali operasi karena masalah pencernaan, 2 kali operasi pengangkatan tumor pada payudara, dan 1 kali operasi pada bagian otak karena infeksi. Sepanjang itu pula, tak terhitung sudah berapa banyak dokter dan rumah sakit yang Siti sambangi demi mencari kesembuhan.
Siti divonis mengalami mastenia gravis atau autoimun.

Kondisi ini membuatnya harus rutin minum obat khusus.

Siti juga harus jauh-jauh dari kata lelah dan beban pikiran agar tak memperparah penyakitnya.
Kondisi Siti yang kini bisa makan dengan lahap baru terjadi 2 tahun belakangan.
Ya, ini berkat operasi pemasangan ring pada ususnya pada tahun 2020. Kini, Siti tak hanya bisa makan lahap.
Dia juga bisa buang air secara normal.
Sebelumnya, Siti pun terpaksa makan dan minum dengan menggunakan selang melalui hidung.
Meski begitu, Siti masih harus rutin menjalani fisioterapi.
Jika terlewat jadwal untuk terapi, ia akan mengalami kram pada bagian perut dan tulang ekor.
Siti juga masih harus rutin kontrol ke dokter paru, saraf,
Penyakit Dalam dan Onkologi setiap satu minggu sekali.
Butuh waktu, tenaga, dan biaya yang jauh dari kata sedikit.
Ujang ayah Siti adalah seorang buruh tani.
Jika sedang masa panen, Ujang bekerja dari pagi hingga sore di kebun lengkuas.
Dengan upah Rp80.000 per hari.
Namun tentu penghasilan tersebut serba tidak pasti, bergantung pada cuaca dan musim.
Sementara Ibu Siti Cici telah lama menjadi ibu rumah tangga.
Agar bisa berfokus merawat Siti di rumah.
Jika sedang sehat seperti sekarang, Siti dan Cici menjadi buruh pembuat pita rambut.
Dengan upah Rp3.500 per lusin yang dihasilkan.
Selagi masih kuat, Siti tak mau duduk berpangku tangan.
Ia berjuang sembuh.
Tak kenal lelah meski 16 tahun menanggung lara di tubuhnya.
Iya, setiap hari sih semangat.
Ya Allah, semoga badan kuat, kuat gitu.
Jangan sampai sakit terus, pengen sehat.
Biar ibu sama bapak seneng gitu.
Kalau sehat kan walaupun punya uang sedikit bisa buat beli makan di rumah bareng keluarga gitu.
Pengen banget sehat.
Suka nyemangatin diri sendiri gitu.
Walaupun capek berobat, semangat.
Ya Allah, harus sehat, sehat.
Jadi nyemangatin diri sendiri.
Aja.
ya jangan sampai sakit
Sebenarnya Siti bukan anak tunggal.
Adiknya Dea yang berjarak 4 tahun darinya.
Telah meninggal akibat masalah pada paru-paru.
Mereka rela menjual rumah warisan keluarga satu-satunya.
Demi pengobatan sang adik yang membutuhkan biaya hingga 25 juta rupiah.
Itu pun udah nggak apa-apa lah.
Yang penting saya dapat DP dulu, Pak.
Walaupun Bapak nggak ada uang cash, kami butuh DP buat berobat anak kami.
Kalau nggak salah itu DP-nya 11 juta.
Itu kami udah berusaha mau berangkat ke rumah sakit.
Tapi dedenya sudah diambil sama Yang Maha Kuasa.
Ya di situ cuma bisa pasrah, bisa sedih, bisa nangis yang benar-benar nangis.
Di usia 3 tahun udah pinter ngomong, udah pinter ngata-ngatain.
Mama, aku minta uang, ternyata hilang, nggak ada.
Gitu ya Allah, anak kok meninggal, padahal udah berjuang.
Kini mereka tinggal di sebuah kontrakan berukuran 35 meter persegi.
Di Kelurahan Cileungsi Kidul, Kecamatan Cileungsi, Kabupaten Bogor.
Sudah 6 tahun mereka menetap di sini setelah sebelumnya berpindah-pindah hingga 13 kali.
Bagi Cici, kesembuhan anaknya menjadi yang paling utama ketimbang memiliki rumah.
Namun dalam lubuk hati terdalam, keluarga ini punya mimpi memiliki rumah tinggal sendiri yang layak huni.
Sehingga dapat mendukung proses pemulihan Siti.
Sebenarnya sih berharap ya kalau Allah masih kasih rezeki buat saya.
Pertama pengen dikasih sehat panjang umur, dikasih kekuatan, dikasih ujian seberat ini memang nggak mudah sih.
Buat ngerasainnya.
Kadang ya rasa terpukul berat gitu ya.
Mungkin Allah ngasih ujian seberat ini ke saya.
Saya adalah orang pilihan.
Insya Allah saya harus kuat.
Cita-cita sih harapan yang terbaik ya.
Dikasih sehat panjang umur bisa ngurus anak juga.
Ya harus bisa nabung sedikit-sedikit.
Walaupun dalam keadaan ekonomi seperti ini harus bisa menghemat.
Kita harus bisa punya rumah lagi.
Karena ngontrak terus.
Bagi keluarga ini, memiliki rumah sendiri menjadi cita-cita.
Tapi mereka telah memiliki arti rumah yang sesungguhnya.
Keluarga tempat mereka berpulang saling mendukung satu sama lain.